Kepulangan atlet peraih medali emas asal Kabupaten Garut, Jawa Barat disambut ribuan warga.
Selain diganjar banyak bonus, atlet pencaksilat ini juga diarak keliling kota dengan konvoi motor besar.
Enam atlet peraih medali emas Asian Games 2018 asal Kabupaten Garut, Jawa Barat tiba di kampung halaman Senin siang.
Mereka langsung disambut antusias ribuan warga sejak perbatasan Garut-Bandung hingga alun-alun kota Garut.
Enam atlet pencak silat ini kemudian diarak mengelilingi pusat kota dengan konvoi motor besar.
Ada 6 atlet pencaksilat beregu putra-putri asal Garut yang meraih medali emas Asian Games 2018.
Mereka masing-masing bernama Nunu Nugraha, Anggi Faisal, Asep Yuldan Sani, Lutfi Nur Hasanah, Gina Trilestari, dan Pramudita Yuristia.
Selain bonus dari pemerintah pusat, pemerintah Kabupaten Garut juga menjanjikan akan mengucurkan bonus untuk atlet berprestasi ini.
Pada seluruh jajaran pemerintahan Kabupaten Garut, terima kasih banyak atas penyambutan ini. Terima kasih kepada warga masyarakat Kabupaten Garut.
Ke depan rencananya akan ikutan apa lagi nih ajang kompetisi?
Tahun ini ada kejuaraan dunia di Singapura.
Yang PNS mau diambil? Masih. Diambil.
Kita kan bonus tambahan harus di APBD ya, kita usahakan di 2019 nanti ada bonus tambahan.
Tapi yang penting dari Pemda Garut itu kita akan mengusulkan kepada Menpan supaya
Jadi PNS. Karena dia kan sekarang sudah menjadi karyawan daripada PDAM.
Yang di Garut ini? Iya, yang di Garut. Yang di Garut berapa orang, Pak?
Yang sekarang itu kan yang bisa sudah di PNS satu orang, tapi semua kan di sini ada 3 orang ya.
Kalau boleh tahu Pak, nanti besaran bonusnya berapa?
Nanti bicarakan dengan DPRD lah ya, karena kan bonus itu satu kesatuan ya. Kita hanya apresiasi saja lah.
Tapi memang pasti bakal ada bonusnya.
Ya, insya Allah adalah bonus.